Mesti kebiasaan deh.
Kalau lagi jagain rumah itu.
Mesti ora tau bener.
Aku cuma mau bilang.
Selamat 3 bulan pernikahan, Mas.
Ada yang kamu mau ucapin gak ke aku?
Cuci muka sana.
Masih ada ilernya tuh.
Mau aku ileran.
Aku kan juga tetap cantik.
Lagi pula juga udah punya suami.
Kamu gak mau ngajakin aku dinner?
Saya mau ngajakin kamu ke panti asuhan.
Siapa yang mau ajakin kamu dinner?
Itu selimutnya Rena kebuka.
Selimutin, kedinginan nanti.
Aku juga gak bisa berhenti bertanya-tanya.
Apakah waktu yang tersisa untukku?
Cukup untuk buat kamu menyatakan cinta.
Yes, gak ada lagi yang bisa buktiin kejadian di kolam renang ini.
Gak ada yang akan tahu kalau gue yang udah lalai jagain Reina.
Loh, itu kan Randy.
Kok Randy ada di sini sih?
Kamu ngapain di sini?
Cari bukti CCTV ya?
Pasti nggak dapet kan?
Saya udah punya buktinya.
Dan malahan mungkin Mbak Elsa yang telat 15 menit dari saya.

Mbak, mbak, mbak.
Balikin. Ambil.
Ah.
Aku
Balikin nggak?
Mbak,
Aku
Wih!
Aku
Aku

Tahu rasa yang Kiki. Dia belum tahu siapa Uya.
Aduh, aduh, aduh, perut. Aduh, ada aja lagi jadi.
maksudmu apa komentar komentar
Benar. Ini kan video yang
Youtuber wawancarain aku sama.
Mas Randy. Oh, Uya, Uya. Ngomongnya aja nggak.
Mau nonton. Eh, ternyata saiki nonton. Hah? Emang.
Pacarnya cepet melek. Pasangan gula kopi. Cowoknya.
Dunia kedua. Di depanku manis-manis.
Di belakang ternyata biang keladinya.
Awas aja ya kalau ketemu.
Kalau kamu itu kayak gini kelakuannya ya. Awas.
Ya kamu Uya.
Nih.
Ternyata.
Keladinya. Kalau emang
aku gak akan tinggal di rumah
Gak usah.
Depan manis-manis.
Kamu tuh kayak netizen.